Seri kedua MotoGP 2022 akan berlangsung di sirkuit Mandalika, Lombok pada 18 hingga 20 Maret mendatang.
Sejumlah pembalap MotoGP pun telah tiba di tanah air sejak Selasa lalu.
Beberapa rider MotoGP menyempatkan diri untuk melakukan rangkaian parade di Jakarta pada Rabu siang sebelum bertolak ke Lombok.
Selepas acara parade, para pembalap memberi kesan dengan ajang balap yang kembali bergulir di Indonesia.
Tak lupa juara dunia 8 kali Marc Marquez menyampaikan kesannya bertemu dengan Presiden Indonesia Joko Widodo. I mean, to meet President Indonesia President was really nice and was very impressive because very important.
President and he loved motorbikes, so he showed his bike and was something special and makes our world, MotoGP world, bigger. Sementara itu, pembalap Yamaha.
Asal Italia Andrea Dovizioso mengaku senang dengan kondisi sirkuit Mandalika.
Meski tidak mendapat hasil yang bagus saat tes pramusim lalu, ia optimis bisa mendapatkan hasil bagus saat balap nanti.
The track is good.
It's nice, a bit short for us, but so nice to ride.
But the race, it will be completely
Different than the test because they re-asphalt.
Some corners. We will have a different
So I think everything will be different from the test.
But this is the racing.
Pada rangkaian balap yang berlangsung di sirkuit Mandalika, terdapat dua pembalap tanah air yang akan unjuk gigi.
Mereka adalah Mario Aji yang akan tampil di ajang Moto3.
Ada pula rider muda, Veda Ega, yang akan tampil di ajang Asian Talent Cup.
Ya, betul. Ya, I'm super happy. Pastinya tentu senang bisa berpartisipasi di kejuaraan dunia di negara sendiri.
Sirkuit baru setelah 25 tahun.
Tentunya mari berikan yang terbaik buat mereka.
But I'm hiding my pressure now.
So let's see.
Senang sekali karena bisa bertemu sama semua pembalap MotoGP.
Terus tadi sempat ngobrol?
Sempat dikit ngobrol ya.
Nah, kenapa sih kamu seneng banget sama dunia balap?
Ini awalnya gimana ceritanya?
Dulu sering diajak lihat ayah ke sirkuit.
Indonesia kembali dipercaya menjadi tuan rumah ajang balap bergengsi roda 2.
Setelah terakhir menggelar Moto Grand Prix pada 1997 silam.
Di sirkuit Sentul, Bogor, Jawa Barat.